Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada hari ini menggelar musyawarah diversi terhadap anak yang melibatkan AG yang disebut sebagai anak yang berkonflik dengan hukum atau sebagai pelaku.
Pelaku AG terpantau tiba di PN Jakarta Selatan jelang pukul 9.30 pagi tadi.
Ag tiba dengan diantar mobil tahanan milik Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Selain dikawal oleh petugas pengamanan, AG terlihat datang dengan didampingi sejumlah petugas Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Begitu tiba, AG langsung dibawa masuk ke dalam gedung PN Jakarta Selatan dan menuju ruang mediasi.
Informasi dari Humas PN Jaksel merilis proses mediasi musyawarah diversi ini terhadap AG digelar tepat jam 10 pagi.
Musyawarah dihadiri terbatas oleh pihak-pihak terkait seperti keluarga AG, keluarga korban, penasihat hukum terdakwa, penasihat hukum korban, hingga pembimbing kemasyarakatan.
Menurut Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2012 tentang Sistem Peradilan Pidana Anak,
Diversi merupakan pengalihan penyelesaian perkara pidana anak dari proses peradilan pidana ke proses di luar peradilan pidana.
Yang melibatkan musyawarah antara anak dan orang tua pelaku dan korban.
Proses diversi wajib dilakukan terhadap anak di setiap tahap proses peradilan.
Mulai dari tahap penyidikan hingga tahap pemeriksaan di pengadilan.
Dalam pelaksanaannya, proses diversi.
Wajib memperhatikan kepentingan korban, kesejahteraan, dan tanggung jawab anak.
Kita langsung menuju ke rekan kami, ada koresponden CNN Indonesia,
Teddy Zuhari langsung dari PN Jakarta Selatan.
Selamat siang, Teddy.
Belum semua publik paham ya.
Teddy, soal musyawarah diversi, mungkin Anda lebih bisa elaborasi soal ini.
Dan informasinya jam 10 pagi tadi sudah berlangsung, hasilnya seperti apa?
Apakah deadlock hingga kini?
Selamat siang Herano.
Betul sekali bahwa hari ini di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Digelar musyawarah diversi terhadap pelaku anak yang berkonflik dengan hukum yakni AG.
Dan informasi terbaru yang
Baru saja kami dapatkan dari humas pihak Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Yang menyebutkan bahwa proses musyawarah diversi ini sudah selesai.
Dan hanya berlangsung sekitar 30 menit atau setengah jam.
Proses musyawarah diversi ini mulai dilakukan tepat pada pukul jam 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan beberapa orang yang diundang hadir memang, Heranov, hanya terbatas sekali.
Dan sidang juga digelar tertutup, tidak dapat diliput oleh pihak media.
Mereka yang datang untuk hadir dalam mediasi musyawarah diversi tadi adalah keluarga korban.
Yakni paman dari David, kemudian keluarga dari pelaku anak.
Ada juga kuasa hukum terdakwa dan juga penasehat hukum korban dan juga pembimbing ke masyarakat.
Hasilnya ini.
Yang ditunggu-tunggu karena seperti yang sudah disampaikan sebelumnya.
Beberapa waktu lalu kita tahu juga pihak keluarga korban melalui kuasa hukumnya dan kerabat yang lain.
Sudah menyatakan bahwa permohonan maaf atau diversi ini mereka tolak.
Dan tadi hasilnya pun sama persis seperti apa hal yang sudah pernah mereka sampaikan beberapa waktu sebelumnya.
Dalam proses musyawarah diversi tadi ini ternyata hasilnya juga deadlock atau.
Tidak diterima atau ditolak.
Ini disampaikan oleh pejabat humas Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Jumianto.
Kepada para awak media yang menunggu hasil dari proses musyawarah diversi ini.
Kalau tadi pertanyaan Heranov, apa sebenarnya diversi ini?
Musyawarah diversi ini memang dilakukan ketika pelaku ini adalah anak yang masih berusia di bawah umur.
Yang memang harus mendapatkan perlindungan.
Dalam proses pengadilan, di mana ini tidak dapat dibuka atau jalannya proses persidangan.
Tidak dapat dibuka untuk umum, hanya pihak-pihak terkait yang diperbolehkan.
Karena ini juga sesuai dengan pasal 52 Undang-Undang Nomor 11 Tahun
Yang menyebutkan aturannya seperti itu tidak dapat dibuka untuk umum.
Hanya orang-orang terbatas.
Bisa ikut dalam proses musyawarah diversi.
Musyawarah diversi sendiri ini tetap harus dilakukan sesuai peraturan.
Di mana pihak Pengadilan Negeri Jakarta Selatan tetap melaksanakan proses musyawarah ini.
Walaupun sebelum hasilnya keluar yang kita ketahui bersama tetap ditolak oleh pihak keluarga korban.
Tapi menurut pihak Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, mereka tetap harus menjalankan tahapan proses musyawarah diversi ini.
Karena memang ada undang-undang atau aturan.
Yang menyebutkan pengadilan yang menangani perkara ini memang wajib melewati proses atau tahapan proses musyawarah diversi.
Walaupun pada tahap penyidikan dan tuntutan sudah ditolak oleh pihak keluarga korban.
Dan itu kenapa ini musyawarah belum bisa dibilang sebagai sebuah sidang.
Dan yang menarik tadi disampaikan juga oleh pihak Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Heranov.
Bahwa ketika informasi sudah didapat bahwa proses musyawarah diversi ini ditolak oleh pihak keluarga korban.
Maka per hari ini juga dalam sekitar 1 jam ke depan proses sidang perdana bagi pelaku anak yang berkonflik dengan hukum.
Yakni AG ini akan segera digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sekali lagi saya informasikan bahwa setelah proses musyawarah.
Musyawarah diversi ini ditolak oleh pihak keluarga.
Hari ini juga, siang ini, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan akan segera menggelar sidang perdana terhadap pelaku anak yang berkonflik dengan hukum.
Yakni AG pada 1 jam ke depan nanti.
Dan informasinya bahwa seperti yang disampaikan pada saat musyawarah diversi ini dilakukan tertutup.

Ini pun sidang perdana bagi pelaku anak yang berkonflik dengan hukum.
Juga akan digelar secara tertutup.
Tadi di gedung Pengadilan Negeri Jakarta Selatan selain banyak dihadiri oleh jurnalis dan awak media.
Saya melihat juga ada beberapa anggota keluarga kerabat dari korban David juga turut hadir di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Walaupun mereka tidak ikut masuk untuk menyaksikan langsung proses.
walaupun mereka tidak ikut masuk untuk menyaksikan langsung proses dari
Diversi tadi.
Tapi tadi ada perwakilan kerabat dari korban.
Ini yang menyampaikan informasi bahwa ada alasan mengapa kemudian pihak keluarga dalam proses musyawarah diversi tadi.
Menolak untuk menerima kata damai dari permohonan damai dari pihak keluarga pelaku.
Karena menurut kerabat dari
Korban menyatakan kalau dilihat dari kondisi fisik setelah menerima penganiayaan dari peristiwa tersebut.
Sampai hari ini David masih terbaring di rumah sakit.
Tadi sempat dikonfirmasi oleh pihak kerabat dari keluarga korban ini menyatakan.
Sebenarnya David belum bisa berdiri sempurna karena masih harus dibantu dengan alat khusus.
Juga dengan berkomunikasi.
Sampai siang ini disebutkan kondisi David belum bisa berkomunikasi lancar.
Kemudian David juga bahkan disebut belum bisa mengenali kedua orang tuanya.
Walaupun begitu, progres kesehatan memang disebut mengalami kemajuan.
Ada peningkatan bisa mendengarkan instruksi-instruksi arahan dari dokter.
Dan juga pihak keluarga yang mencoba mengajak berkomunikasi.
Tapi secara lisan belum bisa ditanggapi oleh David.
Ini yang bisa saya sampaikan sejauh ini.
Heranov, kami akan mengupdate informasi terbaru terkait gelaran sidang perdana.
Yang akan segera dilakukan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan siang ini.
Dengan pelaku anak yang berkonflik dengan hukum, yakni AG.
Ya, singkat saja.
Saja beri pemahaman ke publik juga soal profil hakim tunggal.
Yang akan menyidangkan pukul 1 siang nanti informasinya ini saya bacakan.
Namanya adalah Sri Wahyuni Batubara.
Apakah Anda punya gambaran soal profil hakim tunggal ini pada siang hari nanti?
Ya, betul bahwa hakim anak yang akan mengadili atau.
Memimpin jalannya sidang terhadap pelaku anak yang berkonflik dengan hukum.
Yakni AG adalah Sri Wahyuni Batubara.
Ia menggantikan posisi Maruli yang sebelumnya memang disebutkan oleh pihak Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ini akan memimpin jalannya sidang tersebut.
Tapi karena alasannya agenda yang cukup padat dari hakim yang sebelumnya sudah dijadwalkan, posisinya.
Kemudian digantikan oleh Sri Wahyuni Batubara. Heranov.
Baik, kita nantikan persidangan nanti jam 1 siang.
Kita akan tentunya nantikan apa saja yang paling penting kita dapatkan dari keadilan kasus Mario Aniaya David ini.
Terima kasih atas elaborasi Anda, koresponden kami Teddy Zuhari langsung dari Jakarta Selatan.